Kami baru saja mendapatkan kabar bahwa Raja Salman dan rombongannya baru saja tiba di Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai di Bali.
Dan kami masih menanti iring-iringan dari rombongan Raja Salman keluar dari Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Seperti Anda bisa saksikan di layar kaca Anda.
Sepertinya ini bagian dari rombongan iring-iringan dari Raja Salman beserta rombongannya yang sedang melintasi pertigaan Patung Satria Gatot Kaca Bali.
Dari Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai menuju ke kawasan Nusa Dua Bali, di mana nantinya Raja Salman beserta rombongannya akan menginap selama 5 hari ke depan.
Kita masih lihat bersama bahwa iring-iringan rombongan nampaknya masih terus berlalu lalang.
Atau melewati kawasan pertigaan Gatot.
Maksud kami patung Satria Gatot Kaca di Bali menuju ke kawasan Nusa Dua di mana Raja Salman dan rombongannya akan menginap selama beberapa hari ke depan.
Seperti diketahui, kalau Anda bisa saksikan di layar kaca, banyak sekali masyarakat di sana yang berada di sisi kiri dan kanan jalan untuk melihat kedatangan rombongan.
Tapi kami tidak bisa mengidentifikasi secara pasti dengan mobil apa sebenarnya.
Raja Salman ini berkendara dari Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai menuju kawasan Nusa Dua.
Kalau seperti bisa Anda saksikan ini banyak sekali tadi mobil Mercedes-Benz S600 yang lewat lalu lalang yang membawa rombongan.
Seperti bisa diketahui bahwa rombongan yang dibawa oleh Raja Salman dan keluarganya ini dalam lawatannya ke Indonesia itu berjumlah
Orang. Apakah kami juga belum bisa mendapatkan informasi yang pasti apakah 1.500 nya itu kemudian juga ikut berlibur di Pulau Dewata Bali selama beberapa hari ke depan?
Tapi seperti Anda bisa saksikan memang Raja Salman ini baru saja terbang atau bertolak dari Bandara Internasional Halim Perdana Kusuma di Jakarta sekitar pukul 9 pagi tadi.
Dengan dilepas oleh Wakil Presiden Yusuf Kala beserta ada mendampingi Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Untuk menuju ke Brunei Darussalam atau di Bandar Sri Begawan untuk melakukan kunjungan kenegaraan di sana.
Tapi bedanya dengan kunjungan sebelumnya ke Malaysia ataupun di Indonesia seperti sekarang, Raja Salman hanya tidak sampai satu hari atau tidak menginap di Brunei Darussalam dalam kaitannya dengan kunjungan kenegaraannya.
Kita bisa saksikan masih ada puluhan mobil Mercedes Benz.
Berwarna hitam yang membawa rombongan Raja Salman melintas keluar dari Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai.
Seperti bisa Anda saksikan, tidak hanya pengamanan yang luar biasa banyak, ada 2.500 pasukan pengamanan yang disiagakan di sana.
Tapi juga Anda bisa lihat bagaimana antusiasme warga di Bali sendiri untuk menyaksikan iring-iringan rombongan Raja Salman.
Ya.
Dari informasi yang kami dapat tadi, Raja Salman beserta rombongannya diterima oleh Gubernur Bali, Imade Mangku Pastike, beserta jajaran pemerintah Provinsi Bali.
Sempat ada juga tadi laporan dari koresponden kami bahwa disiapkan selain jamuan atau keramah tamahan.
Disiapkan juga tari penyambutan, yaitu tari pendet untuk menyambut kedatangan Raja Salman di Pulau Dewata Bali.
Ini kita masih saksikan bagaimana rombongan Raja Salman baru saja keluar dari Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai Bali.
Menuju kawasan Nusa Dua dan beberapa kawasan lainnya.
Karena kita ketahui bahwa rombongan Raja Salman yang mungkin saja berjumlah ratusan.
Atau dalam informasi terakhir yang kami peroleh, rombongan ada 1.500 yang dibawa ke Jakarta dalam kunjungan kali ini.
Akan menginap di 5 hotel yang ada di Bali.
Tidak hanya di kawasan Nusa Dua, tapi di beberapa hotel lain.
Nusa Dua memang menjadi salah satu kawasan yang banyak dipilih oleh para pesohor-pesohor dunia.
Orang-orang jet set lah yang kemudian memilih untuk berlibur.
Di Pulau Dewata Bali.
Karena memang selain banyak hotel-hotel berbintang 5 premium di sana.
Di kawasan Nusa Dua Bali ini juga relatif kawasannya adalah kawasan tertutup.
Di mana privasi para tamu undangan betul-betul dijaga.
Kita masih saksikan bagaimana euforia tidak hanya di ibu kota Jakarta.
Seperti Anda bisa saksikan beberapa waktu sebelumnya.
Masa menyambut kedatangan rombongan ini.
Tapi juga masyarakat Bali yang notabene adalah masyarakat yang mayoritas bukan beragama Islam.
Tapi juga sangat antusias menyambut kedatangan Raja Salman ke Pulau Bali.
Seperti kita ketahui, Raja Salman di Pulau Bali atau kedatangan atau kegiatan Raja Salman.
Rombongannya di Pulau Bali ini memang tidak ada kegiatan publik.
Atau tidak ada kegiatan kenegaraan di sana.
Karena pure seperti informasi yang kami peroleh bahwa Raja Salman dan rombongannya akan berlibur selama 5 hari ke depan di Pulau Dewata Bali.
Jadi memang pihak Pemprov Bali, Polda Bali, atau mungkin tim lapangan kami, koresponden kami, atau tim peliputan kami yang ada di Provinsi Bali sendiri tidak bisa mengkonfirmasi sebenarnya.
Apa saja kegiatan-kegiatan secara pasti dan tempat-tempat atau destinasi-destinasi yang kemudian akan dikunjungi oleh.
Raja Salman dan keluarganya selama di Pulau Dewata Bali.
Kami lagi-lagi masih menyaksikan atau menantikan bagaimana iring-iringan rombongan dari Raja Salman tengah atau menuju pertigaan patung Satria Gatot Kaca Bali.
Sekitar pukul 9 pagi tadi memang Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud dan rombongan meninggalkan Hotel Raffles.
Kemudian langsung menuju Bandara Internasional.
Halim Perdana Kusuma untuk bertolak ke Bandar Seri Begawan di Brunei Darussalam untuk melakukan kunjungan kenegaraan dengan dilepas oleh Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dalam kunjungannya selama beberapa hari ke Indonesia memang selain ada unsur-unsur spiritualitas karena Raja Salman juga berkunjung ke Masjid Istiqlal Jakarta.
Kemudian juga ada unsur nostalgianya.
Banyak sekali unsur-unsur nostalgia yang
Kemudian diingat-ingat atau dilalui oleh Raja Salman selama kunjungannya di Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Termasuk juga tentu saja kesepakatan-kesepakatan kenegaraan yang kemudian disepakati antara pemerintah Republik Indonesia dengan Kerajaan Arab Saudi.
Kita kembali ke gambar yang Anda saksikan di layar kaca.
Meskipun saat ini kondisi jalanan relatif sepi, ini menuju ke pertigaan Patung Satria Gatot Kaca di Bali ini.
Tapi kami masih mendapatkan informasi masih ada beberapa mobil-mobil rombongan dari Raja Salman yang baru saja keluar atau akan melintasi kawasan ini.
Seperti Anda bisa saksikan langsung di layar kaca Anda.
Mobil-mobil Mercedes-Benz S600 berwarna hitam yang disediakan untuk melayani.
Keluarga kerajaan dan juga rombongan dari Kerajaan Arab Saudi yang akan berlibur selama beberapa hari ke depan di Pulau Dewata, Bali.
Setelah sempat ditutup untuk beberapa saat, Anda juga bisa menyaksikan ini salah satu jalur memang sudah dibuka tapi nampaknya di stop kembali oleh pihak otoritas terkait kepolisian.
Sebelumnya ada beberapa motor yang melintas di jalur yang masih ditutup ini.
Nampaknya kalau kita melihat masih ditutupnya jalur yang ada di sini, nampaknya rombongan belum selesai.
Semua rombongan itu melintas ke kawasan pertigaan Patung Satria Gatot Kaca Bali ini untuk menuju hotel tempat rombongan Kerajaan Arab Saudi ini akan menginap.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa sejak.
Tadi malam atau tadi siang beberapa rombongan dari kerajaan Arab Saudi sendiri atau rombongan Raja Salman sendiri memang sudah tiba di Pulau Dewata Bali.
Ada tim advance yang kemudian seperti dilaporkan oleh koresponden kami Eka Rima sudah menyiapkan banyak sekali persiapan-persiapan terkait makanan, pengamanan, termasuk hotel, venue, destinasi-destinasi yang kemudian akan di.

Dan rombongannya selama di Pulau Dewata, Bali.
Tadi siang juga kami juga mendapatkan informasi sebagian rombongan mungkin isinya delegasi ataupun pangeran-pangeran dari Kerajaan Arab Saudi sudah tiba di Bandara Igusti Ngurah Rai Bali untuk langsung menuju ke hotel mereka karena mereka memang dalam kapasitas ini akan berlibur.
Kami juga mendapatkan informasi, saudara, bahwa kendaraan yang membawa Raja Salman ternyata masih berada di kawasan.
Bandara Igusti Ngurah Rai Bali dan belum melintas.
Jadi mungkin ini yang menyebabkan jalanan di kawasan keluar, pintu keluar I Gusti Ngurah Rai Bali ini, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali ini masih ditutup.
Karena memang dari informasi yang kami dapat, Raja Salman masih berada di kawasan Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Tapi kami tidak bisa mengonfirmasi secara detail sebenarnya.
Apa saja kegiatan atau protokoler yang mungkin dilakukan oleh Raja Salman beserta rombongannya di Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai.
Tapi dari informasi yang kami dapat bahwa hari ini yang akan menyambut kedatangan Raja Salman di Pulau Dewata Bali adalah.
Gubernur Bali beserta Muspida I Made Mangku Pastika, dan Anda bisa saksikan ini nampaknya jalanan sudah kembali dibuka.
Kendaraan roda 2 sudah bisa melintas kembali di pintu keluar Bandara Igusti Ngurah Rai.
Tapi kami masih menyaksikan bagaimana masyarakat Bali di sana dengan petugas keamanan dan juga pecalang-pecalang.
Ini petugas keamanan adat Bali juga ikut membantu mengamankan jalan atau sisi kiri dan kanan jalan.
Mengamankan warga yang sangat antusias menanti atau melihat kedatangan.
Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud untuk berlibur ke Bali.
Kita masih menantikan apakah memang Raja Salman belum lewat kawasan ini.
Tapi karena sudah bisa Anda saksikan ini, sebagian kendaraan diperbolehkan untuk lewat di kawasan ini.
Kita masih menantikan informasi yang terkini apakah betul memang Raja Salman masih berada di kawasan.
Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali. Ya, itu tadi bagaimana kita lihat iring-iringan mobil yang
Raja Salman beserta delegasi dan juga rombongan dari pemerintah atau Kerajaan Arab Saudi yang tiba di Pulau Dewata Bali, tepatnya di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali untuk menuju kawasan Nusa Dua, di mana nanti Raja Salman beserta rombongannya akan menginap dan berlibur selama beberapa hari ke depan.
Tepatnya 5 hari ke depan di Pulau Dewata Bali.
Mudah-mudahan tidak hanya berlibur di Pulau Bali, Raja Salman dan rombongannya.
Tapi juga bisa membawa manfaat bagi masyarakat Bali dan Pulau Dewata Bali.
Terutama di bidang pariwisata dan ekonomi.